Dengan tangan diborgol, pesulap Oge Artemus bersama rekannya Senin sore dibawa petugas ke
Klinik Dokes Polres Metro Jakarta Barat untuk melakukan rangkaian pemeriksaan kesehatan dan
Tes urin. Pesulap bernama asli Oge Setiawan itu ditangkap pada Jumat sore saat berada di luar.
Kota oleh Unit 2 Satres Narkoba Polres Metro Jakarta Barat. OG ditangkap atas dugaan penyalahgunaan
Narkotika jenis ganja dan menanam sejumlah pohon ganja. Sementara rekannya telah ditangkap.
Terlebih dahulu pada Rabu pekan lalu dengan sejumlah barang bukti pohon ganja yang ditanamnya.
Satu orang inisial OA terkait dengan kepemilikan tanaman ganja. Beliau ini siapa, Pak? Beliau, menurut informasi beliau adalah salah satu pesulap yang peraih rekor MURI. OA itu.
Kini Oge Artemus dan rekannya masih dalam pemeriksaan petugas Unit 2 Satres Narkoba.
Polres Metro Jakarta Barat untuk kepentingan penyelidikan lebih lanjut.
Jajaran Sat Narkoba Polresta Bogor meringkus seorang bandar narkoba berinisial U di sebuah
Rumah kontrakan di Kelurahan Cikaret, Kota Bogor, Jawa Barat pada 20 Agustus lalu. Meski sempat
Terkecoh, petugas berhasil menemukan bukti sekarung ganja yang disembunyikan dalam semak persawahan sekitar.
Penangkapan bandar berkedok tukang rongsok ini bermula dari aduan warga yang curiga melihat.
Pelaku membuang karung misterius di sekitaran persawahan hingga melapor pada petugas. Dari
Hasil pemeriksaan pada Senin siang, tersangka mengaku dapat kiriman ganja sebanyak 11 kg dengan
Modus COD melalui jasa ekspedisi. Rencananya pelaku akan menyebar daun haram tersebut ke wilayah Jabodetabek.
Sukabumi, dan Cianjur. Kapolresta Bogor Kota Kombes Pol Bismo Teguh Prakoso mengatakan hingga kini
Polisi masih memburu jaringan bandar besar ganja yang diduga berasal dari luar pulau. Akibat
Perbuatannya, pelaku dijerat Undang-Undang Narkotika dengan ancaman 20 tahun penjara. Tim Liputan CNN Indonesia.